Ya, tidak hanya melalui karya-karya mereka, K-Idol atau K-pop star ini cukup berhasil membranding diri mereka.
Membranding grup mereka gitu ya, sehingga segala yang berbau berita.
Apa yang mereka pakai, apa yang mereka makan, kehidupan pribadi ini langsung laris diserbu oleh para fans atau para penggemarnya.
Kita akan bahas bagaimana membingkai pesona artis Korea bersama William Yuswan, kreator konten dari Kopamax.
Annyeonghaseyo, selamat malam William.
Gimana sih kalau misalnya William ngelihat bentuk fanatisme dari para fans Hallyu yang ada di Indonesia?
Sebenarnya kalau apa ya?
Mungkin mereka pasti bakal rela untuk ngelakuin sesuatu gitu buat para fansnya kan.
Mungkin contohnya ya untuk para idolnya, sorry.
Jadi contohnya yang lagi tren sekarang itu kayak ngumpulin photocard.
Jadi kayak mereka tuh misalnya biasnya si A gitu.
Dan dia harus kumpulin semua foto si A itu dari semua albumnya.
Itu lagi tren di Indonesia sih.
Jadi ngumpulin photocard, album, dan juga kalau misalnya konser pasti dateng ya gitu sih bentuk fanatisnya. Oke. Fans Indonesia.
Dari berbagai macam artis, macam-macam negara.
Ada yang dari Hollywood, ada yang dari Indonesia, ada yang dari Jepang, macam-macam lah ya.
Tapi kalau misalnya kita lihat apa yang menarik sih branding dari artis-artis Korea ini kan biasanya scope-nya nggak semuanya itu bisa nyantol globally.
Ya, biasanya kan lokal atau dari dalam negerinya sendiri.
Kalau Korea ini makanannya itu ke mana-mana.
Banyak pasar-pasar dari luar negaranya pun.
Kalau K-pop sendiri itu pertama mereka tuh pinter gimana cara ngembangin sesuai dengan teknologi gitu.
Contohnya kalau misalnya sekarang ada teknologi visualnya, musiknya juga ngikutin zaman gitu loh.
Mereka tuh pinter sih gimana cara mengambil hati orang-orang Indonesia gitu.
Bukan cuma Indonesia doang, tapi dunia.
Contohnya kayak BTS itu kan udah berhasil kayak nge-break world record gitu ya.
Jadi kayak K-pop itu dia pintar mengemas musiknya supaya diterima oleh satu dunia gitu.
Itu yang bikin kenapa K-pop sangat dicintai sampai sekarang.
William, dibandingkan dengan aktor kemudian aktris Korea, salah satu magnet atau daya tarik Hallyu ini adalah idol K.
Yang kini masuk ke generasi keempat.
Nah, apa ada perbedaan nggak sih cara branding dari masing-masing generasi K-pop star atau K-idol ini?
Kalau dibilang soal generasinya sih mungkin yang paling terlihatan itu dari segi musiknya.
Kalau mungkin kita tarik waktu ke 10 atau 15 tahun lalu, beda banget musiknya sama yang tahun sekarang gitu.
Kalau sekarang udah banyak yang kayak EDM, terus jedag-jedug gitu.
Mereka lebih kayak techno techno gitu.
Jadi kayak menyesuaikan dengan perkembangan zaman. Anak.
Orang-orang lagi pada suka musik EDM, jadi oh K-pop gimana kalau di mix sama EDM juga gitu kan.
Terbukti mereka kayak, jadi semakin mengglobal, ditambah mereka juga udah banyak lagu yang bahasa Inggris gitu kan.
Jadi kayak orang orang luar tuh kayak, "Oh, what is this?"
Kayak gitu sih.
Lebih related, lebih engage gitu ya.
Lebih relate karena mereka mengikuti zaman. Oke.
William, ada nggak sih pola berita yang dibentuk semacam news judgment gitu ya?
Kalau mungkin buat fanbase-nya kan, oh enggak gitu.
Kalau misalnya mungkin yang lainnya juga searchingnya searching skandal issue gitu.
Itu kalau soal berita negatif sebenarnya agak riskan juga kalau kita sampai salah nulis gitu.
Jadi makanya sebelum kita ngepost sesuatu, pasti kita akan bakal cek dulu ini beneran nggak?
Apakah emang terjadi di Korea gitu.
Soalnya banyak banget kayak portal-portal berita yang kayak asal-asalan naruh aja kayak, oke nih.
Dia bahkan sumbernya tuh nggak jelas dari mana gitu.
Mungkin cuma cuitan dari Twitter.
Bahkan contohnya ya kayak Twitter kan siapa aja bisa nge-tweet gitu.
Tapi kalau kita sendiri, Kawan sendiri punya sistem kalau misalnya ada berita negatif.
Kita langsung ini nih rame di grup nih.
Eh, ini beneran gak sih?
Kita nggak cuma satu dua, tapi semua dari Naver, dari Instiz gitu.
Kita bakal cek.
Ya kalau emang benar itu harus kita post gitu.
Kita nggak mungkin kayak nutup-nutupin kalau emang idolnya salah, ya emang terbukti kok ya gitu.
Kalau emang terbukti ya, kita berdasarkan artikel yang emang ditulis di Korea juga gitu.
Jadi nggak cuma sekedar bisik-bisik tetangga, tapi harus cek, recheck lagi, cross check lagi.
Gimana cover both side-nya juga segala macam ya.
Thank you banget ya, William.
Juga dari kreator konten Kopamax udah bergabung dengan Korean Corner di CNN Indonesia.
Itu malam hari ini.
Oke, itu tadi demikian Korean.